Pagelaran KTT G20 tidak dipungkiri menyedot perhatian dunia.
Banyak media dari berbagai negara datang dan melakukan peliputan di ajang KTT G20 tersebut.
Bagaimana media melihat penyelenggaraan KTT G20 dari sisi media?
Saya sudah terhubung dengan Titin Rosmasari, pemimpin redaksi CNN Indonesia.
Bu Titin, selamat sore. Bagaimana kabarnya, Bu?
Ya, selamat sore Mas Reza, selamat sore CNN Indonesia.
Baik, Bu, ini kan seluruh rangkaian dari KTT G20 di Bali ini telah selesai dan juga berjalan dengan lancar begitu.
Bisa dikatakan Indonesia sukses menggelar acara ini.
Apa saja hal yang menarik selama pelaksanaan KTT G20 di sana?
Mas Reza, kita dalam bicara tentang
Kita tidak bisa.
Merupakan rangkaian yang sangat panjang.
Mulai saat Presiden Jokowi menerima tongkat estafet dari Italia.
Kita memang melihat bahwa rangkaiannya membuat kita yang mungkin awam ya.
Memastikan media juga berperan untuk membumikan G20 itu.
Apa konkretnya, apa dampaknya, apa benefitnya untuk Indonesia.
Karena kita tahu G20.
Itu adalah satu forum kerjasama dan koordinasi terkait dengan ekonomi, finansial, dan pembangunan.
Nah, kalau bicara soal menarik, apa yang menarik, apa kesuksesannya?
Memang hari ini, tadi kurang lebih 1 jam yang lalu.
Presiden Jokowi menyampaikan dalam press briefing satu good news ya, ada deklarasi.
Karena kita tahu deklarasi itu satu dari sekian objektif.
Dari kesuksesan perhelatan G20 ini.
Membumikan itu hal yang memang bukan hal yang mudah.
Karena isu-isunya menjadi sangat elit.
Namun kalau kita lihat media dalam mengcover G20 tidak lepas dari.
Selain substansi, tentu hal-hal yang sangat universal.
Kepala-kepala negara, utamanya misalnya Amerika, Rusia, dan beberapa lagi.
Yang memang menjadi pembicaraan selama khususnya mulai dari konflik Rusia dan Ukraina.
Apakah mereka hadir, apakah mereka apa.

Untuk terus dicermati oleh media.
Tapi kembali bahwa 2 hari ini sebagai puncak dari KTT ini adalah ultimate-nya.
Ternyata kita lihat dari kehadiran itu 17 kepala negara.
Dari 20 itu sebuah keberhasilan karena kehadiran juga lagi lewat virtual.
Tapi intinya diawali dengan sedikit nuansa yang pesimistis gitu.
Tapi hari ini kita melihat presiden dan yang terkait dengan KTT itu menunjukkan gestur kebahagiaan.
Dan kita yakin ini juga bergaung ke dunia.
Sebagaimana kita tahu bahwa
Baik, Bu Titin, ini kan tadi juga disebutkan mengenai deklarasi yang akhirnya dihasilkan dalam KTT G20.
Ada 52 poin begitu.
Bagaimana proses terbentuknya deklarasi? Apakah memang berlangsung alot atau lancar begitu, Bu?
Suaranya agak terputus ini di.
Saya di media center.
Semua sedang melaporkan, semua sedang live ke negara masing-masing ya.
Dan ada di giant screen para pemimpin negara sedang memberikan statement.
Jadi saya agak kurang begitu clear.
Intinya tadi disampaikan juga oleh Presiden Jokowi bahwa deklarasi dihasilkan juga dengan
Dan Rusia hadir.
Perwakilan Rusia hadir di situ ya.
Jadi kita bisa bayangkan betapa ini alot.
Beberapa waktu lalu sebelum puncak KTT ini kita mendapat banyak informasi dari misalnya Menlu dan lain-lainnya yang tim negosiator.
Membuat, menghasilkan deklarasi ini bukan suatu yang mudah.
Negosiasi yang berlarut.
Negosiasi yang berbulan gitu.
Tapi ini hanya satu yang saya deklarasi.
Kita memantau dan meliput juga.
Dari mulai awal tahun ketika ini berjalan, ratusan forum, berapa Sherpa track itu dilakukan.
Jadi itu sebenarnya sudah mulai cicilnya itu sudah cukup lama.
Ini yang kita akan cermati.
Bagaimanapun isu utamanya adalah konflik geopolitik Rusia dan Ukraina itu.
Dan ketika deklarasi mengatakan perang harus dihentikan,
Dan kemudian menyatakan perang itu berakibat pada ekonomi.
Berakibat kepada masalah global.
Itu statement yang rasanya memang ditunggu banyak orang.
Dan kehadiran Rusia di situ mencerminkan.
Apakah itu bisa dilakukan segera oleh Rusia?
Tidak dipungkiri menyedot perhatian dunia. Banyak media dari berbagai negara datang dan melakukan peliputan.
Ajang KTT G20 tersebut. Bagaimana melihat penyelenggaraan KTT G20 dari sisi media?
Saya sudah terhubung dengan Titin Rosmasari, pemimpin redaksi CNN Indonesia.
Selamat sore, Bu Titin.
Bu Titin, pagi ini Ada pertemuan mendadak G7. Mas Reza.
Mungkin Bu Titin bisa gambarkan kepada kami bagaimana suasana di sana tadi pagi.
Tadi saya sampaikan bahwa memang.
Di media center ini memang agak berjauhan ya.
Agak jauh dengan lokasi utama KTT.
Dan juga tempat para hotel-hotel, tempat para pimpinan negara tinggal.
Yang perlu juga kita tahu bahwa Indonesia menyediakan tempat.
Tapi kepala negara atau negara sendiri G20 itu yang memilih sendiri tempatnya.
Mereka pilih menggunakan kendaraan apa.
Jadi sudah disiapkan gitu.
Ada yang sudah terjadwal.
Yang tidak bisa tidak harus mereka ikuti.
Tapi untuk beberapa hal ada kebebasan dari mereka untuk melakukan seni pertemuan.
Pertemuan-pertemuan ringan seperti yang tadi malam.
Macron dengan Trudeau.
Dan kemudian tadi pagi.
Tadi pagi saya tanya dengan teman di sini.
Apa yang terjadi gitu.
Panitia tidak tahu.
Memang ada pertemuan G7.
Terkait dengan insiden ada rudal di perbatasan Polandia Ukraine.
Itu salah satu contoh dari beberapa hal yang memang di luar dari agenda yang sudah disiapkan.
Jadi dalam kaitan ini sebagai tuan rumah kita memahami bahwa Indonesia itu memberikan ruang yang cukup luas.
Buat para peserta.
Dan termasuk mereka datang kapan dan pulang kapan gitu.
Kita tahu misalnya yang kita dengar dari Saudi yang paling lama bertahan di sini akan stay 2 minggu dan bagi pemerintah Indonesia itu tidak masalah.
Termasuk tadi pertemuan yang apa yang dibicarakan kita mendapat setelah pertemuan tersebut.
Tapi kenapa dilakukan?
Ya, itu memang diserahkan kepada para peserta dari G20 ini.
Ini kan ada ribuan jurnalis yang datang ke sana.
Kalau saya bisa mengutip Menkominfo mengatakan ada kurang lebih 1.500 jurnalis dari seluruh dunia berkumpul di Bali untuk meliput puncak acara dari KTT G20.
Bagaimana jalannya peliputan di sana hingga ini berjalan lancar di sana, Bu?
Mungkin bisa diceritakan.
Sudah terakhir yang kita dapat datanya lebih dari 2.000.
Ribu jurnalis seluruh dunia ya, khususnya dari negara G20 ini.
Pengamanan itu dilakukan dengan sangat seksama.
Lintas masuk kita ke area-area tertentu dibatasi.
Tapi dengan dibatasi itu kita dipastikan semua pasokan informasi itu didapatkan.
Dan akses informasi.
Sambungan live dari tempat misalnya Apurva.
Penyelenggaraan KTT tersebut.
Atau memang secara bergiliran para leader atau perwakilannya itu datang ke media center.
Karena di sini banyak disediakan tempat untuk mereka langsung memberikan pernyataan.
Jadi di tempat ini itu penyelenggara sudah menjalankan komitmennya.
Tidak ada informasi yang tidak sampai.
Dan kita diberikan keleluasaan.
Meskipun memang akhirnya narasumbernya yang ke sini.
Proses registrasi juga berjalan dengan sangat.

Jadi tidak bisa yang tidak memiliki badge.
Ini untuk dapat masuk dan dipastikan setiap pagi, setiap.
Karena kita kalau mau masuk harus tap gini, kalau tidak expire itunya nggak bisa masuk.
Terus belum lagi soal kendaraan ya, itu mau masuk ke arena itu sulit. Dari sini ke Apurva.
Itu pasti tidak bisa jalan. Terus juga kemarin kita ke semalam gala dinner itu memang lokasinya.
Lebih jauh dan hanya kendaraan-kendaraan yang memiliki stiker atau undangan yang bisa masuk.
Saya bertemu dengan beberapa jurnalis, saya tidak mendengar ada keluhan dari jurnalis di.
Sini terkait dengan pasokan informasi atau bagaimana kita mencari informasi di sini. Begitu.
Reza. Rapi, saya harus memuji, memberi apresiasi, sangat rapi dan sangat terorganisir. Sangat rapi.
Dan terorganisir, begitu pula dengan
Protokol kesehatan yang tadi dibilang dicek harus antigen setiap 24 jam atau PCR yang berlaku selama
3 hari demi keamanan semuanya. Bu Titin, kalau misalnya kita bicara mengenai delegasi begitu ya.
Bagaimana skema pemulangan delegasi? Tadi Bu Titin juga mengatakan bahwa ada delegasi yang tinggal.
Lebih lama di sini, atau kalau kita mengintip Instagram dari Pak Sandi yang mengatakan bahwa.
Presiden Biden sepertinya betah untuk tinggal di Bali begitu. Mungkin Bu Titi bisa cerita kepada
Indonesia bangga dan beruntung memiliki Bali. Bali memang tempat yang paling tepat untuk ajang.
Sebesar Prestius ini ya. Akomodasinya lengkap, sarannya lengkap, baik buat bisnis, buat meeting.
Dan memang dengan lokasi yang indah, banyak tempat-tempat indah, itu banyak.
Delegasi yang akhirnya mereka kita sebut colongan ya, mengambil membuat agenda di luar yang sudah.
Resmi. Sangat wajar. Di sini juga cuacanya memang kalau siang agak panas, tapi sore dan malam itu.
Cenderung agak sejuk. Tinggal mau milih di mana, di tengah kota atau ke pantai. Bali membuat itu.
Memungkinkan lengkap dan memungkinkan tensi-tensi yang dari awal panas itu bisa sedikit.
Apa namanya, melunak di Bali ini. Itu Mas Reza. Baik, baik. Bu Titin sebagai salah satu tamu undangan. Satu lagi, saya melihat juga bahwa satu lagi.
Saya melihat bahwa presidensi kita dapat dilakukan dengan sangat baik karena Indonesia sebagai host.
memang berperan sangat baik ya
detail yang mem mason pengad arrived in bali bukan selesai lagi bukanan dari bali kita talking about organic house
Netralitas dilakukan gitu, memberi panggung kepada semuanya, memberi tempat kepada semuanya.
Tapi di sisi lain juga kita tahu kegigihan Indonesia sebagai negara yang memiliki peran strategis di Asia Tenggara.
Dan juga kita populasi terbesar, itu juga kita menunjukkan banyak hal-hal yang disodorkan oleh pemerintah.
Dengan dari konsensus dan apa yang diusulkan dari pemerintah kita itu sebagian besar diterima dan masuk dalam deklarasi.
Oke, alhamdulillah begitu ya.
Bu Titin, kalau misalnya kita bicara mengenai acara semalam begitu, ada welcome dinner, gala dinner.
Bu Titin menjadi salah satu tamu undangan yang juga ikut dalam acara dinner semalam begitu.
Mungkin Bu Titin juga bisa memberikan gambaran kepada kami bagaimana jalannya.
Apa menu-menu favorit yang
Dimakan oleh delegasi yang datang ke sana mungkin, Bu?
Ya, tadi malam saya termasuk yang beruntung mendapat undangan.
Dan dari proses awal juga kita tahu bahwa memang itu sangat ketat gitu.
Areanya tidak bisa dibilang memang tidak terlalu banyak yang diundang ke sana ya.
Saya mewakili dengan bersama teman-teman media.
Melihat dari awal masuk itu nuansa apa ya, lebih rileks ya.
Dan tentu kita hadir di sana dua.
Melihat siapa saja kepala negara yang akan hadir join di gala dinner tersebut.
Mereka akan menggunakan batik dengan motif atau warna apa gitu.
Dan kita memang sudah mendapat bocoran.
Bahwa acara di sana akan sangat megah.
Jadi terus terang kalau saya tidak terlalu fokus kepada menu-menu yang dihidangkan.
Adakan di IG-nya Pak Sandiaga Uno gitu.
Yang pasti unik dan enak gitu ya.
Bukan menu yang biasa sering kita jumpai.
Tapi fokus di sana.
Terus terang saya termasuk yang melihat pagelarannya.
Melihat video mapping di dinding di sekitar GWK itu.
Dan kolosal yang ditampilkan oleh penyelenggara.
Itu rasanya membuat menu-menu itu menjadi ya melengkapi saja. And we want to invite you to enjoy the event. Thank you.
Tapi utamanya adalah kita bisa bertemu beberapa pejabat prominent.
Dari beberapa negara.
Kalau untuk saya lihat siapa.
Menyalami siapa siapa sebelum duduk di jamuan, dekat dengan siapa gitu kan.
Termasuk gestur ketika mereka disambut oleh presiden dan ibu negara.
Dan kemudian mereka berfoto, itu kita diskusinya di situ gitu.
Siapa yang kok belum terlihat hadir gitu.
Kenapa ini nggak pakai, lebih kita fokus.
Dibanding yang sajian-sajian yang memang mewah dan enak gitu.
Karena pada pembukaan Pak Jokowi juga mengatakan bahwa
Semoga para delegasi juga tidak kepedesan dalam makan dinner waktu semalam gitu ya.
Enggak ada yang pedes.
Nggak ada yang.
Nggak ada yang pedas. Nggak ada yang pedas.
Baik, baik.
Mulut, untuk lidah Indonesia.
Saya pastikan tidak ada yang pedas. Gitu.
Karena mata. Aman semua ya.
Kita di mata kita dihibur, terus udara juga sangat sejuk gitu.
Jadi itu udah bagi saya puncak gala dinner yang indah ya tadi malam.
Dan ini juga selama satu tahun berarti perjalanan presidensi G20 sudah resmi ditutup juga.
Tadi siang, dan ini menandakan bahwa alhamdulillah semuanya lancar begitu ya.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami pada sore hari ini.
Titi Rosmasari, pemimpin redaksi CNN.
Terima kasih, Mas Reza.